Kau takut mati?
Kalau kau takut mati.
Serahkan sekarang juga.
Ajian Kumaragen itu.
Sebelum aku membunuhmu.
Bukan kematian yang membuat.
Ibu sedih, Manggala.
Tapi sikap tegamu.
Kepada ibu kandungmu sendiri.
Dulu kau anak yang
Aku
Aku
ibu sedih mangga
Aku melakukan hal-hal yang melukai.
Keluargaku sendiri.
Aku tidak tahu.
Kenapa aku tidak bisa menahan kemarahanku?
Kepada Rai Rara Santang.
Astagfirullah.
ada di grup
Ampuni aku.
Ampuni kami, Raden. Ampun, Raden.
Jangan meminta ampun kepadaku.
Meminta ampunlah kepada Allah.
Subhanahu wa taala dan jangan bersujud padaku.
Bersujudlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aku bersedia, Raden Kian Santang.
Aku bersedia bertobat.
Dan meninggalkan ajaran yang sesat yang pernah aku lalui.
Sebagai tanda kalian sudah bertobat.
Mari ikuti aku untuk bersyahadat.
Untung aku segera menolongmu, Patih Manggala.
Kalau tidak mungkin kau sudah mati.
Kanuragan Siliwangi bukan tandinganmu.
Ibu telah menyelamatkanku.
Tapi semuanya sia-sia.
Karena ibu tidak mau menolongku melawan Siliwangi.
Tidak akan melawan Siliwangi.
Apa aku belum cukup, Ibu?
Karena aku putramu, Ibu.
Dendamku kepada Siliwangi.
Tidak akan pernah kulupakan.
Aku akan mengobati luka-lukamu.
Mudah sekali menjebak.
Sekarang kau menjadi tawananku.
Kenapa? Kau kaget?
Bu, turunkan ajian Kumarageni kepadaku, Bu.
Aku sangat membutuhkan ajian itu, Bu.
Komarageni sangat berbahaya bagi orang yang tidak bisa mengendalikan diri dan mengendalikan amarah.
Jadi ibu menganggap.
Aku tidak layak untuk mendapatkan ilmu itu.
Sikapmu yang menjawabnya, Manggala.
Aku tidak peduli.
Kalau ibu tidak mau.
Jangan salahkan aku akan memaksa.
Kau
dan bisa mengyanyi
Aku akan menang.
itu sudah menjadi ketidaksadaan

Serahkan ajian Kumaragedi itu kepadaku.
Atau aku tidak segan-segan membunuhmu, Bu.
Kau takut mati?
Kalau kau takut mati, serahkan sekarang juga ajian Kumarageni itu sebelum aku membunuhmu.
Bukan kematian yang membuat ibu sedih, Manggala.
Tapi sikap tegamu kepada ibu kandungmu sendiri.
Manggala, dulu kau anak yang baik hati, lurus, dan berbakti.
Ini semua gara-gara Siliwangi.
Dia telah mempermalukanku, Ibu.
Iya, semua karena dia.
Terimalah kekalahan Patih Manggala.
Itu tidak mungkin.
Jelas-jelas dia telah melakukan kecurangan.
Aku menyaksikan sendiri.
Dia menggunakan senjata rahasia.
Aku tidak terima.
Aku ingin pertarungan ini diulang kembali.
Seorang pendekar harus berlapang dada dalam kekalahannya.
Siliwangi tidak bersalah.
Dia tidak menyadari perbuatan.
Ini semua karena kesalahanku.
Aku harus meluruskannya.
Kau
Aku
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi